Ibu udah sembuh, nggak apa-apa. Kamu takut
Ratu Sejagat.
Habiskan tumbal. Menang.
Pasti menang. Ini. Kenapa, Mbah? Ada uang, ada barang. Iki, Mbah. Nah, ini baru pas. Mbah.
Doain saya biar menangnya.
Besar ya, Mbah? Iya, pasti.

Sama ibu. Tapi sekarang ibu udah sehat kan? Belum. Belum sehat. Dengar ya. Gimana mau sehat? Duitnya nggak ada, tahu? Ya Allah, bukakanlah mata hati mertuaku ya Allah. Berikanlah.
Jauhkanlah dia dari jalan yang salah, ya Allah.
Cantik kok jadi tukang cuci.

Perhatian lagi sama dia. Hah? Sampai-sampai nih.
Dia pinjem duit buat mertuanya yang lagi sakit, dikasih.
Buru amat. Ini Bu, tip saya hilang. Apa? Tip ibu hilang? Iya. Ibu udah lihat nggak orang bawa tip saya? Hei, tunggu! Maaf Mbak, saya buru-buru mau kerja udah terlambat. Allah, jadi tukang cuci.
Jadi tukang cuci ada jam kerja.
Urusan kamu dengan saya?
Iya. Astagfirullahaladzim. Sekarang juga saya minta ganti. Ganti. Lu beli nih, Tip.
Berapa? 500 aja. Ah, barang.
Gue tambahin gocap mau nggak? Siap, siap, siap. Jalan. Ya. Lagi. Hancur. Asik. Dapat uang lagi buat modal. Ibu! Ibu!
Dia bukan copet. Dia bukan copet. Saya kenal dia, saya RT-nya. Aisyah.
Lumayan buat modal. Gue tahu gue pasti menang deh. Juta-jutaan deh. Lu udah pulang ya?
Kasian. Nih, 50.000 buat lo. Lumayan kan buat beli obat merah.
Buat ngobatin luka lo. Sakit ya? Digebukin orang banyak, ya? Makasih, Bu. Uang.
Berani-berani nuduh gua jahat ya. Kurang ajar. Kurang ajar lu ya. Kurang ajar. Sekali lagi.
Kaulah yang mengerti kesulitan.
Berikan hambamu jalan keluar.